Sejak Rabu dini hari, para prajurit Korps Pasukan Khas TNI Angkatan Udara ini.
Sudah bersiap di Lanud El Tari Kupang untuk mempersiapkan seluruh peralatan terjun.
Guna memastikan keamanan perlengkapan sebelum penerjunan.
Selain prajurit Paskas, ikut juga atlet free fall prajurit TNI Angkatan Udara.
yang datang untuk melakukan atraksi penerjunan.
Prajurit Paskas ini melakukan terjun statik di ketinggian 1000 feet.
Sedangkan terjun free fall yang dilakukan para atlet terjun TNI Angkatan Udara.
Dari ketinggian 10.000 feet.
Di antara 22 penerjun free fall ada seorang anggota wanita Angkatan Udara.
Atau Wara serta Krismawati Natalia.
Terjun penyegaran ini merupakan kegiatan rutin prajurit dari Korps Pasukan Khas TNI Angkatan Udara.
Untuk meningkatkan kemampuan terjun.
Serta selalu siap siaga dalam berbagai
Situasi. Junggar sendiri.
Terjun penyegaran sudah tiap tahun kita laksanakan.
Setiap kali dalam satu tahun.
Namanya Paskas pasti terjun.
Tujuannya untuk hanya kita refreshing, oh bagaimana itu cara peterjunan.
Bagaimana cara pada saat peterjun itu kita keluar dari pesawat sampai pendaratan, seperti itu.
Jikalau nanti kita di medan pertempuran, kita siap.
Penerjunan penyegaran ini ditonton oleh para siswa taman kanak-kanak dan sekolah dasar.
Diharapkan penerjunan ini memacu anak-anak untuk bisa mengetahui secara baik mengenai TNI Angkatan Udara.
Suka dukanya itu ya kita membagi pekerjaan antara hobi sama pekerjaan.
Profesi saya sebagai seorang perawat gigi, tapi hobi saya sebagai seorang penerjun.
Mengimbangi dengan sistem perizinan dari Komandan Satuan.
Motivasinya semangat belajar.
Motivasinya biar tekun.
Ada keinginan, semua itu pasti ada jalan.
Sudah berapa lama? Berapa lama?
Dari tahun

Usai melakukan terjun, Hercules A1330 melanjutkan penerbangan ke Biak bersama tim Freefall.
Untuk melakukan terjun penyegaran bersama anggota Paskas yang bertugas di Papua.